Halo semua, selamat siang. Hai, ketemu lagi dengan
Saya Yudi Yudawan. Kita akan live kali ini di CNN Indonesia TV. Nanti teman-teman mungkin bertanya-tanya, kenapa sih saya live-nya background-nya kayak lagi berlibur? Pinginnya sih saya lagi pingin berlibur sih, terus terang aja. Dan teman-teman pastinya juga udah ngerasa mungkin
Pingin berlibur, weekend getaway, ataupun pingin melakukan aktivitas-aktivitas yang menyenangkan. Nah, kali ini saya live di rumah sendiri tentunya, tapi dengan background tarat. Nah, ini sebenarnya saking saya rindu banget sih ingin berlibur gitu ya.
Buat teman-teman mungkin bisa bertanya-tanya kenapa sih temanya.
Apa sih yang menarik temanya kali ini? Nah,
Kali ini saya akan ditemani dengan tamu saya yang juga sahabat saya, namanya Mas Ari Respati.
Siapa sih Mas Ari Saraswati?
Kita akan berbincang terkait dengan industri hospitality di tengah pandemi.
Kalau bicara mengenai industri hospitality,
Kemudian juga leisure, resort. Nah, itu semua adalah beberapa bagian dari industri hospitality.
Kalau bicara mengenai industri hospitality adalah sesuatu yang jujur sih miris buat saya.
Karena memang di saat pandemi COVID-19 seperti saat ini.
Industri hospitality, industri yang terkena dampak cukup signifikan.
Kehilangan hampir 60 triliun rupiah.
Itu informasi dari Asosiasi Perhimpunan Hotel dan Restoran.
Yang tercatat dari bulan Januari hingga April 2022.
Nah, kali ini saya nanti akan berbincang dengan salah satu narasumber saya.
Mas Ari Respati.
Mas Ari ini akan membahas tentang masalah terkait dengan.
Apa sih yang menarik dari industri hospitality?
Dan bagaimana sih industri hospitality.

saya akan mencoba lihat dulu nanti

Pemilik industri hospitality yang memang juga dia banyak sekali coba.
Aku pingin ketemu Mas Ari.
Mas Ari boleh minta requestnya lagi atau mungkin saya coba ini lagi ya, login lagi ya.
Karena sampai sekarang belum dapat. Ah, ini dia.
Oke, sebentar lagi ada rekan saya, Mas Ari.
Sambil menunggu Mas Ari Respati ini.
Ada beberapa teman-teman mungkin bertanya-tanya.
Kenapa sih saya penasaran sekali sih untuk membahas tentang industri hospitality?
Halo, selamat siang, Mas.
Mas Yuda.
Aduh ini. Aduh, gimana? Saya mau kenalin dulu nih buat teman-teman tentang Mas Ari nih ya. Suaranya
Kalau tadi dari CV-nya Mas Ari ini memang seorang pakar dan juga pelaku industri hospitality, perhotelan gitu ya.
Karena sempat jadi GM di hotel-hotel bintang 5.
Kemudian juga bahkan mengembangkan hotel sendiri nih di Yogyakarta. Nah,
Di Bali juga ya kayaknya ada sebuah resort ya.
Nih kalau hotelnya di Jogja nih.
Saya belum pernah nginep di hotelnya tuh di Yachts Colony ini.
Mungkin teman-teman mungkin penonton live kali ini yang pernah ke Jogja.
Boleh jadi pernah mengecap untuk stay liburan di sana di Yacht Colony Jogja.
Yang konsepnya unik karena ternyata ownernya nih kalau saya baca di CV tadi.
Seorang arsitek ya, Mas, ya?
Backgroundnya, nggak heran dong.
Hotelnya juga unik dan instagramable banget.
Nah, kali ini Mas Ari akan berbincang bersama saya terkait dengan industri hospitality.
karena memang dari beberapa referensi saya yang berlalu
Dari beberapa referensi saya baca.
Industri hospitality ini yang paling banyak kena imbasnya, Mas Ari.
Satunya pasti Mas Ari juga selaku pelaku industri hospitality ini.
Merasakan dampaknya ya Mas Ari ya.
Mas Ari mungkin bisa cerita sedikit background.
Kenapa tertarik di dunia hospitality?
Kemudian sampai membangun hotel di Jogja.
Oke, Mas Yuda, pertama-tama terima kasih buat undangannya.
Buat teman-teman juga yang sudah join dan yang nanti akan join.
Saya ucapkan selamat datang di IG Live CNN Indonesia TV.
Dengan tema tentang industri hospitality di era pandemi ini.
Mungkin kalau cerita panjang tentang latar belakang.
Klimaks dari yang mau dibicarakan nggak sampai nanti waktunya.
Tapi singkat cerita.
Mengawali karir dari seorang arsitek.
Lalu di dalam perjalanan karir.
Saya menggunakan bahasa banyak kecelakaan, Mas.
Saya yakin juga banyak orang juga melakukan hal yang sama.
Sekolahnya apa, jadinya apa.
Itu kan udah sering terjadi seperti itu ya.
Mas Yuda juga jangan-jangan ya?
Tapi menariknya setelah saya jadi seorang arsitek.
Dan masuk di industri hotel.
Lalu bekerja di salah satu brand internasional di sebuah hotel.
Masih sebagai seorang project arsitek.
Lalu mendapat kesempatan jadi GM hotel.
Lalu saya sempat merasakan di salah satu brand lokal hotel yang cukup besar.
Menurut saya yaitu Hotel Santika.
Lalu saya abis itu keluar bergabung dengan Holiday Inn.
Saya sempat ke Bangkok dan lain-lain.
Dan kembali ke Jakarta.
Kenapa ke hotel?
Mungkin karena mengawali karir dari seorang arsitek.
Banyaknya interaksi sama orang.
Dulu sih sama sekali nggak pernah melihat peluang sebegitu besar ya.
Cuma dulu ngelihatnya, wah ini kayaknya sesuatu hal yang menarik.
Dengan background arsitek.
Terus masuk ke hospitality kayaknya akan jadi sebuah peluang bagus gitu loh.
Tapi ternyata pas sekarang ini.
Wah, alhamdulillah ternyata nggak salah dipilih.
Jadi dulu pilih jurusan arsitek ternyata ada manfaatnya juga kira-kira Mas Yuda.
Lalu dari dunia perhotelan.
Tiba-tiba apa yang menginspirasi Mas Ari?
Akhirnya saya harus buka hotel juga nih.
Saya harus juga punya restoran juga nih.
Gini Mas, sebenarnya sih.
Dulu kalau bicara dari niatnya sih sederhana.
Karena kan saya mengawali dari seorang profesional.
Saya bekerja sebagai GM hotel.
Lalu juga habis itu saya berarti kan saya pekerja.
Saya pelaku industri.
Di dalamnya saya ya seperti layaknya teman-teman hotel lainnya.
Teman-teman di industri service.
Ya, saya melakukan pelayanan terbaik kepada customer.
Dan juga saya juga mematuhi standar operating procedure yang ada di hotel yang saya kerja.
Dan di situ saya sempat mikir gitu loh.
Wah, kayaknya kalau suatu hari saya punya hotel.
Cita-citanya sih hotelnya ini pertama tidak jauh-jauh dari kota.
Di mana kami atau saya dan istri itu berasal.
Kebetulan istri itu orang Jogja, orang Solo.
Saya juga orang Solo, ada darah Jogjanya juga.
Jadi mau nggak mau cita-citanya.
Wah, cocok nih kayaknya Jogja bisa dijadikan ajang eksplorasi lah.
Buat siapa tahu bakal jadi entrepreneur dulu sih cita-citanya seperti itu, Mas.
Ini ada teman saya nih, Farhanisa nih. Oh.
Farhanisa juga going. Siapa tahu nanti bisa kita ajak dia ke Yacht Colony Jogja tuh.
Aduh, iya boleh dengan senang.
Putri Indonesia juga tuh.
Nah, terus ya akhirnya.
Waktu itu pas mau rencana buka hotel tuh saya juga kembali mengeksplorasi, Mas.
Kayaknya saya waktu itu pikir Indonesia tuh masih agak terlalu jarang menemukan hotel lokal.
Yang mempunyai kekuatan branding yang bagus.
Dan semakin perjalanan karir tuh orang kok semakin.
Karena saya pekerja ya, jadi saya ngerasa kok semakin nggak.
Ada proudnya kalau orang tuh bekerja di local brand gitu loh, Mas.
Terus saya cuma nerawang aja.
Kalau kopi kan dulu juga udah mulai zaman ya.
Terus saya mikir kok hotel kok ada, cuma nggak begitu banyak.
Sekalipun ada, tidak dikonsepkan dan tidak dikurasi dengan baik.
Sehingga perpaduan antara operasional.
Perpaduan antara branding.
Perpaduan antara desain arsitekturalnya itu tidak nyatu gitu, Mas.
Malah kadang-kadang cenderung tidak nyambung.
Kalau ditanya kenapa nggak nyambung?
Oh, ini soalnya hotelnya peninggalan bapak gitu loh.
Jadi yang melanjutkan generasi ketiga, generasi tiganya kan milenial.
Udah ada yang mulai di otak atik otak atik otak atik.
Nggak nyambung sama apa yang dulu dicita-citakan sama bapaknya gitu loh.
Nah, saya berpikir waktu itu coba deh.
Saya mau coba membuka sebuah hotel.
Tapi dasarnya bukan.
Motivasinya bukan penginapan, tapi destinasi.
Karena saya pikir kayaknya cuma Indonesia.
Dibalik dari kemajuan industri pariwisata Asia dan ASEAN dan Asia terutama.
Itu yang kelihatannya hotel tuh belum jadi destinasi.
Destinasinya tuh masih lokasi gitu loh, Mas. Ya.
Tapi kalau mungkin Mas Yuda kan juga saya lihat di Instagramnya kan.
Senang banget traveling tuh ya kan.
Itu juga beberapa kali kan saya lihat.
Wah, Mas Yuda itu di luar negeri aja sempat foto di hotel gitu loh.
Artinya kadang-kadang kan Mas Yuda merasa.
Wah, ini hotelnya tuh nyaman, hotelnya tuh memorable gitu.
Nah, tuh saya pikir kasihan kalau kita tuh semakin.
Sepanjang masa tuh nggak pernah punya ada hotel yang dijadikan destinasi.
Nah, jadi ide sederhananya tuh itu Mas sebenarnya.
Jadi kenapa hadirnya Yachts Colony?
Ya saya pengen Yachts Cologne itu bukan hanya di
Ingat sebagai fasilitas akomodasi.
Tapi juga pengen diingat.
Oh, pengen ah kalau orang identik dengan Jogja.
Itu identiknya dengan Yachts Colony.
Nah, itu kira-kira cita-citanya Mas Yuda.
Ya, berarti kalau hotel selama ini tidak hanya sebagai tempat menginap,
Tapi juga menjadi destinasi.
Istilah kata mendapatkan memori dan pengalamannya ya Mas ya.
Dari bagaimana interiornya, kemudian juga facility.
Nah, ini berarti strategi dari
Mas Ari untuk bersaing dengan menjamurnya hotel butik ya.
Mungkin kalau Mas Ari bisa mengingat di flashback.
Itu kan di Indonesia terutama di kota-kota wisata.
Bandung, Bali, Jogja, Malang.
Semua hotel-hotel butik dengan konsep yang hampir seragam banyak.
Jadi ini strateginya Mas Aryan.
Yang mengedepankan sebuah pengalaman pengalaman untuk menginap di sebuah hotel ya.
Nah, kalau Mas Ari melihat ini kan perkembangannya cukup baik.
Sampai akhirnya tiba-tiba pandemi nih ya.
Di 2020 gitu ya.
Dan 4 bulan nih.
Hotel semua, tidak hanya mungkin hotel punya Mas Ari.
Tapi juga hampir semua hotel di seluruh dunia juga mengalami shutdown gitu ya.
Tidak beroperasi, banyak karyawan kena imbas.
Tadi saya baca riset tuh.
Dari PHRI katanya kerugian dari bulan.
Sampai bulan April itu sekitar 60 triliun.
Bahkan mungkin lebih banyak lagi.
Lebih mungkin, Mas, betul. Nah, Mas
Yang dibayangkan dengan kondisi seperti ini.
Apakah hotel yang Anda punya selama lagi pandemi ini?
Masih beroperasi dalam artian mungkin.
Ya masih mempekerjakan karyawan seperti biasa.
Tapi untuk terima tamu tidak.
Lalu bagaimana bisa mengelola sebuah hotel yang pastinya.
Costly sekali itu Mas operasionalnya Mas.
Oke, Mas Yuda, saya.
Saya minta izin untuk menceritakan sedikit ya.
Karena kan saya saat ini bukan hanya sebagai pemilik hotel aja.
Saya juga bicara dalam hal ini juga konteksnya.
Saya juga sebagai konsultan di beberapa perusahaan.
Saya juga jadi advisor di beberapa PT.
Khususnya di dunia hospitality.
Jadi saya mau jelaskan sedikit.
Jadi industri hotel ini kan juga salah satu industri yang terkena disruption.
Disrupsinya juga terkena.
Jadi bukan hanya masalah apa namanya, bukan hanya masalah fashion aja.
Bukan hanya masalah mobil.
Tapi hotel juga kena disruption.
Jadi kita juga kena disrupsi.
Terutama hadirnya kalau kita ingat tahun 2000.
Hadirnya hotel budget, ya kan?
Lalu beberapa hotel banyak berdiri.
Nah, itu salah satu disrupsi.
Dulu orang kan nggak ada pilihan tuh, Mas.
Taunya kan hotel bintang 4, bintang 3.
Terus loncat ke Melati, ya kan?

Indonesia ya khususnya.
Kalau di dunia mah udah lama hotel budget juga gitu.
Cuma di kita tuh kan agak terlambat.
Banyaklah akhirnya menjamur.
Sepanjangnya waktu akhirnya muncullah nama Hotel Butik.
Hotel butik itu disrupsinya tentunya didorong dengan adanya media sosial.
Dengan perkembangan digital transformation.
Akhirnya media sosial atau Instagram itu sangat mendominasi, Mas.
Dan cara berjualan.
Lalu banyak juga munculnya opsi-opsi lain.
Untuk men-shortcut orang bertransaksi menuju hotel.
Makanya hadirlah beberapa online travel agent yang sangat menjamur.
Saya nggak mungkin nggak bisa nyebutin satu persatu.
Mungkin dari Traveloka, tiket.com itu banyak sekali.
Nah, itu juga disrupsi.
Nah, setelah masa disrupsi itu tahun 2017.
Saya ingat sekali saya lagi jadi pembicara di Manado pada saat itu, Mas.
Saya pernah ditanya sama salah satu peserta.
Dia sempat bilang begini, ini pertanyaan sampai sekarang saya ingat.
Dia nanya, "Pak Ari, ini kan sekarang orang lagi zaman zamannya."
Segala sesuatunya di Instagramkan ya.
Segala sesuatunya dikontenkan.
Sehingga orang tuh sekarang berlomba-lomba.
Bukan menuju customer satisfaction.
Tapi menuju mana hotel yang mempunyai area-area instagramable.
Kan sudah mengarah ke sana kan.
Sehingga itu orang berlomba-lomba, Mas.
Dari mulai catnya beraneka ragam.
Nanti ada tulisan-tulisan neon box di belakang gitu ya.
Nah, terus pada saat menjawab, Mas, 2017.
Saya ingat banget di bulan Oktober, saya ngomong begini sama peserta.
Saya bilang yang jelas keadaan seperti ini.
Keadaan seperti ini itu tidak akan berdurasi lama.
Seperti layaknya masa-masa durasi yang kemarin.
Jadi durability-nya itu semakin pendek.
Yang akan menghentikan nanti ada suatu momen.
Yang akhirnya orang dipaksa untuk berhenti.
Nah, ternyata setelah 3 bulan kemarin kena pandemi.
Saya akhirnya berpikir, wah, saya kayaknya mengucapkan sesuatu doa di 2017.
Dan saya nggak kerasa.
Ternyata sekarang semua industri sedang melakukan disrupsi yang luar biasa.
Jadi benar-benar kalau saya bilang.
Bener-bener apa ya?
Orang tuh harus dipaksa untuk berpikir.
Orang harus berbicara.
Bagaimana caranya orang harus melihat segala sesuatunya untuk survive.
Nah, itu menurut saya nggak mudah.
Karena surviving ini sekarang di dalam satu mood atau di dalam satu semangat.
Yang orang harus bertahan.
Nah, tadi saya langsung menuju ke pertanyaannya Mas Yuda.
Jujur Mas, berat.
Karena industri hotel itu kan.
Pertama tadi yang saya bilang.
Kita kena disrupsi gara-gara kita dipaksa untuk survive.
Tadinya kan tidak ada istilah survive, Mas.
Tadinya kan mengikuti tren, mengikuti zaman.
Akhirnya di stop di satu momen.
Orang harus bertahan untuk hidup.
Terutama pengusaha, terutama diri saya sendiri.
Akhirnya di satu momen kita harus berpikir bagaimana kita harus melanjutkan.
Karena kan nggak mungkin kita berhenti.
Mana ada di negara di belahan dunia yang.
Udah deh, kita nggak mau serius di pariwisata.
Saya rasa nggak ada.
Semua orang saat ini sedang fokus.
Bagaimana mau mengembalikan kepercayaan?
Sehingga wisatawan juga datang untuk membuat ramai lagi.
Nah, sehingga orang tuh nggak tahu, Mas.
Kalau yang namanya hotel.
Itu komposisi dari biayanya itu banyak sekali di dalam.
Untuk menjalankan sebuah operasi.
Karena kita kan kebanyakan melihatnya kan ya.
Sekali lagi, Mas.
Kadang-kadang tuh kan dunia tuh diajak indah.
Karena dilihat dari Instagram.
Padahal kan kenyataan.
Dunia itu tidak seindah Instagram, Mas, gitu.
Nah, jadi komposisi itu yang akhirnya memaksa pengusaha.
Memaksa pengelola hotel.
Untuk berpikir dua kali, lima kali,
10 kali, bahkan 1000 kali.
Bukan untuk mengejar konten lagi.
Bukan untuk mengejar customer satisfaction.
Karena yang harus disurvive kan macam-macam.
Ya, brandnya salah satunya yang tidak terpenting.
Yang paling penting juga adalah.
Bagaimana men-survive karyawan.
Sebagai asetnya sebuah hotel itu.
Karena karyawan itu adalah bagian dari terpenting.
Iya, Mas Ari, kalau kita tahu.
Banyak sekali hotel shutdown ya di Bali.
Ada ribuan bahkan.
Karyawan yang terimbas.
Ada teman saya juga pastinya.
Juga kerja di dunia hospitality juga.
Mereka terpaksa dirumahkan.
Bahkan ada yang sampai terkena imbas sampai di PHK.
Karena memang tidak ada lagi visitor.
Ataupun tidak ada tamu.
Karena memang pemerintah sendiri waktu itu kan.
Menargetkan paling banyak wisatawan.
Dari negeri.
Betul. Bambu ya. Betul, akhirnya dia yang
Akhirnya dia yang kena duluan ya Mas ya?
Iya, malah kena imbasnya gitu.
Iya. Karyawan terkenal.
Kalau Mas Ari sendiri ini pasti dilematis.
Ini pertanyaan agak-agak sedikit sensitif.
Terkait dengan karyawan ya.
Salah satunya di era pandemi ini.
Pasti banyak yang juga terpaksa dirumahkan.
Terpaksa shifting cara kerjanya.
Bagaimana Mas Ari bisa mengelola aset tadi?
Yang Anda katakan sebagai manpower.
Sebagai sebuah hal yang juga harus dipertahankan.
Tapi di sisi lain kondisi dilemanya nih.
Keuangan yang tergerus karena pandemi ini, Mas.
Mas Yuda, izinkan saya menjelaskan.
Mengenai kekaryawanan dari perspektif saya.
Sebagai orang hotel.
Mungkin kalau nanti apa namanya, penonton.
Ada perspektif lain dari dunia human resources.
Mungkin akan berbeda.
Tapi izinkan dulu saya menjelaskan.
Dari perspektif saya sebagai orang hotel.
Yang pertama, saya yakin bukan hanya saya seorang diri.
Tapi hampir seluruh pengusaha hotel.
Pengusaha industri hospitality yang besarnya ya, Mas.
Ya. Itu saat ini saya ulang bahwa kita sedang mencari.
Kita lagi mencoba bagaimana untuk survive.
Survive itu macam-macam poinnya.
Pertama dari poin financial.
Karena jangan senang bisa hidup sekarang aja.
Karena kita belum tentu merasakan hidup.
Di bulan ke depan dengan kondisi sama seperti sekarang.
Di bulan berikutnya lagi, di bulan berikutnya lagi.
Apalagi kita sama-sama sadar kalau ngelihat dari.
Siaran CNN Indonesia juga.
Belum lama tadi beberapa jam yang lalu menyampaikan.
Kita lagi dalam tidak kondisi sebenarnya grafiknya turun.
Betul ya Mas ya?
Kita malah dalam kondisi grafiknya Malah naik lagi nih, Mas.
Itu kan benar-benar prediksi yang tidak bisa kita hindarkan.
Nah, jadi pertama adalah kita bagaimana surviving.
Jadi itu semua orang lagi mencari titik-titik safe-nya.
Yang kedua, Mas, dari sisi brandingnya.
Saya yakin saat ini semua orang lagi mencoba.
Mensecure atau menyelamatkan bagaimana brandingnya ini.
Karena kita tidak mungkin hanya segelintir orang.
Yang akhirnya menyerah.
Udah deh, nutup aja.
Gue udah gak mampu.
Ada, tapi nggak banyak.
Ada yang kontak saya, ada yang direct message ke saya.
Yang sudah bilang, "Mas Ari, saya udah gak sanggup nih kayaknya.
Ngejalanin coffee shopnya, ngejalanin hotelnya.
Ada yang seperti itu.
Jadi apa namanya, kalau dari sisi itu jelas branding nih.
Orang sekarang lagi berlomba-lomba bagaimana untuk mencoba mempertahankan.
Nah, sekarang kita coba bicara dari sisi manusia, Mas.
Karena posisi saat ini itu tidak ada istilah pengusaha.
Tidak ada istilah karyawan, tidak ada istilah vendor.
Karena kita ini dipaksa berada di dalam satu status yang sama.
Yaitu status pandemi.
Nah, status ini tuh semua orang tuh dinolkan. Kalau
Kalau secara tidak sadarnya sudah nggak bisa lagi dilihat.
Yang kaya tentunya akan terasa.
Oh, kok lama-lama kok keganggu juga ya.
Gue punya keuangan.
Itu bener loh Mas, kenyataan.
Karena pengusaha juga saat ini juga berdampak besar dalam hal ini.
Nah, tapi buat karyawan pun juga selalu menanyakan bagaimana keadaan kami.
Kalau pengusaha aja seperti itu.
Sehingga kalau saya menyarankan bahwa.
Yang terpenting saat ini sebenarnya bagaimana kita harus menciptakan peluang.
Karena kalau kita tidak menciptakan peluang.
Itu aset, itu kan tadi kita sepakat ya.
Namanya karyawan itu adalah aset.
Aset kalau nggak ada peluangnya, ya cuma aset aja, Mas.
Kalau aset itu bisa bikin peluang.
Dan ada opportunity untuk menambahkan value lebih besar.
Itu punya tabungan ke masa depannya.
Nah, jadi kita ini termasuk saya.
Termasuk saya menceritakan ke beberapa kawan-kawan di industri hotel.
Saya bilang kamu harus ciptakan peluang.
Nggak boleh diem aja.
Karena saya yakin sejarah dunia itu sudah membuktikan.
Tidak ada yang namanya krisis tidak menciptakan peluang.
Itu sejarah dunia.
Tapi kalau kita percaya sejarah, ya kan?
Jadi gunakan itu sebagai momentum.
Nah, ini kalau peluangnya bagaimana tentunya tergantung dari bisnis model.
Dan dari brand value yang dibawa dari masing-masing pengusaha.
Ini saya tertarik dengan peluang nih, Mas.
Kalau kita melihat sekarang.
Dari beberapa riset yang saya baca.
Industri kesehatan, kemudian.
Online, kemudian juga sesuatu yang bersifat teknologi.
Adalah merupakan industri industri yang akan mendapatkan banyak keuntungan.
Dalam tanda kutip di era pandemi seperti ini.
Lalu untuk industri hospitality.
Apakah memang peluang berikutnya harus dirubah?
Contohnya nih sebuah restoran.
Tidak lagi mereka hanya menerapkan konvensional dalam menjajakan makanan.
Tapi sudah mulai online.
Sudah mulai menggunakan teknologi juga gitu kan.
Tapi kalau untuk hotel sendiri Mas, seperti apa nih?
Mungkin buat penonton kali ini bisa dapat insight sedikit.
Sekarang itu kan.
Ini saya bicara dulu dari sisi dunia hospitality ya.
Dunia hospitality itu kan kalau kita cari artinya itu kan.
Simpelnya adalah itu keramah tamahan.
Jadi segala sesuatu.
Industri yang relevansinya kepada keramah tamahan.
Itu selalu bersentuhan dengan yang namanya hospitality.
Jadi sebenarnya industri yang saya geluti ini.
Tidak hanya spesifik hotel, Mas Yuda.
Kalau Mas Yuda bilang pelayanan di apa namanya?
Lalu theme park kayak Dufan, itu apakah hospitality?
Itu juga ada. Nah,
Nah, jadi itu saya memberikan gambaran umum dulu.
Biar kita satu bahasa mengenai arti hospitality.
Kita ini sudah lagi tidak dalam masa untuk berkompetisi.
Karena kompetisi ini sekarang bukan antara kita dengan pesaing.
Tapi antara kita dengan wabahnya.
Kita harus berkompetisi.
Siapa yang bisa lebih disiplin.
Siapa yang bisa mengikuti protokol dengan baik.
Dianggapnya dia yang bisa survive.
Kan seperti itu ya, Mas ya.
Makanya banyak anjuran pemerintah untuk.
Ayo ikutilah protokol segala macam itu.
Sebenarnya adalah ajakan persuasinya pemerintah untuk mengajak kita untuk survive.
Itu kan intinya.
Nah, saat ini tuh kalau tidak sadar.
Kita tuh sudah tidak lagi menawarkan kepuasan pelanggan.
Kalau dulu, Mas, kalau dulu.
Hotel kan Mas Yuda juga sering traveling ya.
Kan yang dijual tuh kan apa sih slogannya?
Jadi kan selalu dijual seperti itu.
Nah, sebenarnya home away from home itu kan yang dijual kan adalah.
Nilai kepuasan sehingga kita bisa cerita.
Kita bisa advokasikan ke orang lain.
Nah, sekarang enggak, Mas.
Sekarang justru yang diperdagangkan adalah narasi keamanan dan kesehatan.
Kalau saya lihat ya.
Jadi sekarang tuh hampir semua hotel sudah tidak lagi menceritakan.
Dan memamerkan ke orang.
Gue punya brand X, brand gue ini bagus.
Brand gue ini benar-benar disukain sama orang.
Brand gue ini benar-benar punya apa?
Punya bakal memberikan experience kepada orang untuk.
Untuk tinggal sangat puas.
Sekarang udah enggak.
Sekarang itu yang dilombakan tuh narasinya adalah narasi keamanan.
Narasinya adalah narasi kesehatan.
Semua hotel menampilkan promosi yang sama gitu loh, Mas.
Yang dijual itu video yang sama.
Pakai face shield, itu semua sama.
Nah, saya tuh kemarin.
Waktu saya pernah bicara sama salah satu klien.
Ini harus berhati-hati.
Karena kita ini saat ini tuh kan berada di kompetisi narasi, Mas.
Kalau nggak sadar ya.
Kita ini kan berlombanya sekarang udah bukan kalau zaman saya.
Saya ini pernah sales hotel, Mas, tahun 2000.
Sampai 2006 tuh saya sales hotel.
Sales hotel itu yang dilombakan kan bagaimana mendapatkan tamu masuk ke hotel kita.
Baik itu menginap ataupun meeting.
Dulu kan yang dilombakan kan kehebatan nilai bagaimana seberapa besar kita bisa masukin tamu.
Kalau sekarang yang dilombakan adalah narasinya.
Jadi saya hanya mau menghimbau nih sama teman-teman.
Berhati-hatilah untuk melakukan narasi.
Karena sekarang tuh semuanya seragam.
Dan semuanya tuh kita asumsinya.
Para tamu dan para masyarakat tentunya.
Itu sudah berilmu, sudah berknowledge tentang bagaimana kita harus fully aware dengan kedisiplinan diri.
Jadi saya sih berharap ya.
Perlombaan atau persaingan itu akhirnya tampak, tapi bukan semata-mata.
Wah, hotel saya lebih sehat.
Hotel saya lebih nyaman.
Gitu loh, ngerti nggak?
Karena saya khawatir kalau suatu hari semuanya ke sana.
Akan ada titik deadlock, akhirnya sudah tidak ada lagi nilai-nilai hospitality, Mas.
Karena semuanya sama.
Coffee shop pun kerjasama.
Yang dipamerkan di Instagram sama.
Yang divideokan di IG Story sama.
Sampai hafal kita kadang-kadang prosesnya.
Habis mau cuci tangan, baru masuk, diminta untuk pakai face shield, itu sama.
Jadi termasuk hotel saya juga, termasuk juga klien-klien saya juga.
Saya mengajak ya kita harus hati-hati.
Kita harus mempersiapkan narasi berikutnya tuh apa.
Ingat loh, kita dalam surviving mode.
Kita harus bertahan hidup.
Yang dinarasikan jangan cuma hand sanitizer.
Kita harus mengajak.
Apalagi supaya meyakinkan orang bahwa tempat itu nyaman dan sehat.
Tapi bukan dengan cara-cara yang berulang dan yang dilakukan orang banyak.
oke menarik sekali ya mas

Mas Wela, memang saat ini semua orang seperti berusaha untuk mendapatkan kenyamanan.

Juga menjadi sebuah prioritas tadi ya.
Karena hampir semua seragam.
Dan ini saya juga tadi meng-underline lagi terkait dengan.
Tidak lagi berkompetisi di antara sesama pemain industri hospitality.
Ataupun industri F&B, perhotelan.
Tapi sekarang mau nggak mau harus survive dalam tanda kutip survive mode seperti ini. Nah,
Kalau Anda lihat ini kan semua masih melakukan prediksi ya, Mas.
Ada yang dikatakan dari BIN sendiri akhir Juli.
Ternyata udah Juli, waduh kayaknya masih panjang.
Sejumlah pakar epidemiologi juga gitu.
Dan ini sepertinya akan proses yang cukup panjang.
Nah, bagaimana Anda sebagai pelaku industri hospitality juga?
Untuk bisa tetap melihat nih perjalanan panjang yang masih cukup uncertainty gitu ya.
Masih blurring gitu kan.
Bagaimana Mas, Anda bisa terus meningkatkan spirit untuk fight?
Kemudian juga untuk tetap bisa beroperasi di bisnis hospitality Anda, Mas?
Jadi gini Mas Yuda, saya sharing aja sedikit bahwa.
Perumpamaannya gini, Mas.
Kalau zaman kita kecil, Mas Yuda pernah nggak sempet main benteng?
Atau main parfum.
Ah, main petak umpet Pernah pernah sih.
Pernah, pernah.
Tapi tahu kan? Oke.
Ambillah main petak umpet, kayaknya itu permainan seluruh masyarakat Indonesia lah ya.
Main petak umpet ataupun main benteng atau apa pun nama permainan.
Itu kan selalu itu ada aba-aba, Mas.
Jadi kalau kita main tuh kan.
1, 2, 3, 4.
Ayo cari temennya.
Nah, gitu kan tuh ada aba-aba.
Nah, kebetulan pandemi ini adalah segala sesuatu yang memang tidak ada aba-abanya.
Semua orang itu dipaksa untuk masuk.
Semua orang dipaksa untuk berada di dalam satu wadah.
Di mana wadah ini mau tidak mau.
Kita merasa kanan dan kiri itu sama.
Gitu loh, Mas.
Nah, karena tidak ada kesiapan apa pun juga.
Karena tidak ada kesiapan apa pun juga.
Tidak ada orang yang mempersiapkan apa pun.
Akhirnya termasuk diri saya.
Juga, Mas.
Akhirnya kita berkaca bahwa selama ini tuh kita terlalu menikmati jalannya bisnis tanpa strategi.
Nah, safety net strategy itu apa pun juga terjadi, Mas.
Misalkan contohnya kalau kita di usaha saya ya kemarin ya di hotel.
Itu kita mikir kita menyiapkan safety net finance.
Itu tentunya bagaimana kita bisa mereserve keuangan satu bulan.
2 bulan, 3 bulan ke depan.
Lalu juga kalau dari safety net dari sisi SOP, Mas.
Dulu kita hotel itu kan termasuk salah satu yang mengedepankan hygienity, ya kan.
Kita tuh yang kebersihan segala macam.
Tapi kan akhirnya apa yang terjadi?
Kita tuh akhirnya terpaksa patuh dengan SOP SOP baru, ya kan.
Nah, akhirnya kita tidak persiapkan itu.
Tidak ada aba-aba untuk kita merubah SOP-nya.
Dan sekarang hampir semua orang di dalam industri hospitality.
Sedang mengadaptasi SOP baru.
Mau tidak mau, suka dan nggak suka.
Nah, sekarang akhirnya saya ada keywordnya, Mas.
Keywordnya adalah safety net.
Nah, kalau bicara mengenai prediksi, tadi kan Mas Yuda sempat sampaikan.
Kayaknya hari ini itu orang yang pernah memprediksi 2 bulan lalu.
Itu kayaknya sudah terbukti salah.
Karena hari ini ternyata belum selamat dunia, ya kan?
Malah dari grafik yang ada cenderung lebih meningkat.
Nah, artinya kan sebenarnya bukan prediksinya salah.
Artinya tidak ada prediksi yang akurat.
Karena saat ini tidak ada sesuatu yang pasti.
Karena kita tidak berlomba dengan orang.
Tidak berlomba di sebuah kompetisi yang ajangnya jelas.
Yang peraturan permainannya jelas.
Kita tuh nggak tahu.
Nah, jadi kalau saya bilang, apa yang kita harus lakukan?
Kita harus menyiapkan safety net strategi yang baik saat ini.
Wah, sekarang bagaimana Mas Ari? Kita harus survive dengan kondisi seperti ini.
Kita harus menciptakan peluang.
Nah, saya mencatat, Mas, ini ada empat yang kemarin tuh selalu saya gadang-gadang.
Menjadi bagian dari strategi yang saya selalu ceritakan sama teman-teman.
Yang pertama adalah teknologi.
Kita mau nggak mau, Mas, dipaksa sekarang harus akrab dan dekat dengan teknologi.
Yang dulu orang, ah gue nggak mau ah beli apa-apa.
Dari Tokopedia. Ah, gue maunya mendingan ke mall aja.
Sekarang nggak ada pilihan, Mas.
Orang sekarang semua bertransaksi di marketplace virtual.
Nah, itu artinya kita harus dekat dengan teknologi.
Terus yang kedua, dulu Mas, kita tuh kan mungkin sudah dijalankan.
Tapi tidak sebesar sekarang, yaitu ekosistem.
Kita tuh sekarang butuh ekosistem untuk menggerakkan ekonomi.
Sekarang tidak bisa lagi individualistik.
Tidak boleh ada pemikiran.
Apa namanya, kompetisi.
Karena kalau kompetisi itu nanti jadinya ada blok-blok.
Nah, kita harus ngelepasin kompetisi.
Kita harus bergabung dan kita harus berekosistem.
Saya harus gabung bisnis saya dengan Mas Yuda.
Mas Yuda punya apa?
Saya terpukul sekali.
Saya punya garmen, saya punya bisnis distro, terpukul sekali.
Mas Yuda mau nggak kita kolaborasi aja?
Mas Yuda punya stok apa kira-kira?
Oh, saya punya stok dead stock nih Mas Ari.
Desain-desain saya 2 tahun lalu.
Bikin pasar senggol besar-besaran di lobi saya.
Tapi kita kurasi dengan baik.
Nah, tapi Mas Ari,
Kan sekarang mungkin hotel lagi nggak rame.
Oh, nggak usah khawatir.
Kolaborasi itu bukan hanya dari sekedar offline aja.
Tapi dikolaborasikan juga dengan online.
Mas bisa berjualan di tempat saya.
Saya juga bisa berpromosi di tempatnya Mas Yuda.
Nah, itu yang saya bilang namanya ekosistem.
Yang ketiga, social distancing.
Ini bahaya kalau dimengertinya bahaya.
Hotel tuh paling kena dampak, terutama bisnis hotel.
Adanya Zoom, adanya IG Live, adanya segala rupa media.
Itu mengancam teman-teman yang punya ballroom.
Pada takut semuanya.
Wah, gimana ini?
Yang namanya pemerintah sudah menyiapkan paket-paket penyelamat.
Tidak mungkin langsung mematikan begitu saja.
Saya yakin entah itu dari Kementerian Pariwisata.
Entah itu dari Kementerian Keuangan.
Pasti sudah mengeluarkan stimulus bagaimana akhirnya untuk mensecure.
Untuk menyelamatkan yang namanya industri kita.
Tapi perlu dipersiapkan bahwa kehadiran Zoom.
Kehadiran apa namanya?
Google Hangout, kehadiran webinar.
Itu adalah media pengganti.
Jadi suatu hari ada kemungkinan.
Orang tidak jadi conference.
Capex-nya jauh lebih besar.
Nah, peluangnya adalah.
Buat orang hotel harus bisa memfasilitasi itu justru.
Malah justru jangan.
Waduh, itu bukan, itu ancaman Mas buat saya.
Itu justru harus difasilitasikan.
Ya kita harus tidak boleh gagap teknologi.
Wifi lu harus bagus.
Terus fasilitas kamu juga keren.
Kamu kan biasanya tuh wifi.
Mungkin ada direct line.
Direct line-nya lebih bagus salurannya dan lain-lain.
Nah, yang keempat, Mas, tadi yang pertama kan apa namanya?
Terutama teknologi.
Yang kedua ekosistem.
Yang ketiga, social distancing.
Dan yang keempat itu adalah humanity, Mas.
Ini mutlak.
Ini adalah kalau terobosan saya nggak tahu.
Tergantung dari bisnis model masing-masing.
Saya singkatnya aja.
Kalau kita sama-sama melihat dari marketplace apa pun itu ya.
Baik itu Shopee, baik itu Tokopedia.
Sebelum kita proceed final untuk check out itu kan.
Kita sempat juga ditanya.
Mau donasi nggak?
Karena segala sesuatunya sekarang dikemas juga dari sudut pandang kemanusiaan.
Asal dilakukan dengan akhlak yang baik.
Ngakunya itu buat kemanusiaan.
Gitu ya. Ah, itu.
Itu juga jangan.
Nah, jadi kira-kira itu dari saya, Mas.
Wah, menarik sekali nih Mas Ari.
tiga puluh menit kayaknya kurang ya
Kalau saya pribadi memang tidak bergerak di bidang hospitality.
Tapi sebagai orang media.
Saya sangat berkorelasi dengan bidang ini.
Karena kadang-kadang kalau saya tidak hanya liburan.
Tugas keluar kota juga selalu nginep di hotel.
Selalu juga makan di restoran, di rumah makan.
Tadi ada yang hal menarik adalah terkait bagaimana mampu berkompetisi tadi teknologi ya.
Harus mulai beradaptasi ya dengan teknologi ya.
Mas, tidak lagi antipati dengan teknologi.
Kemudian yang kedua juga harus social distancing di sini.
Justru melihat sebagai peluang ya.
Webinar tadi, Zoom itu.
Bagaimana teman-teman di bisnis perhotelan bisa mengambil peluang dengan hal ini?
Kemudian humanity juga tadi ya Mas ya yang menarik.
Karena memang banyak sekali orang-orang di masa pandemi ini yang mau mengeluarkan uang.
Dengan kepedulian terhadap sesama.
Misalkan beli masker, ada charity-nya juga.
Kemudian juga mungkin ada kegiatan kegiatan sosial.
Yang boleh jadi bisa berbagi bersama untuk teman-teman yang lain.
Nah, ini perbincangannya menarik sekali, Mas Ari.
Mas Ari, sayang sekali 30 menit kayaknya kurang.
Teman-teman. Saya terima kasih banyak malah. Ikut serta.
Kalau Mas Ari ada kelas khusus ya, webinar ataupun ada seminar khusus terkait dengan hal ini.
Buat teman-teman CNN juga terima kasih sekali.
Baik, Mas Ari. Sampai jumpa, Mas Ari.
Terima kasih sudah berbincang.
Wah, itu menarik sekali tadi kita berbincang bersama Mas Ari.
Ya, kalau bicara mengenai Mas Ari ini sesuatu yang sangat menarik tadi ada.
Bagaimana industri hospitality bisa tetap bersaing.
Kuncinya tadi harus bisa membaca peluang.
Meskipun peluang itu sedikit, tapi peluang sekecil apa pun itu bisa membawa kesuksesan.
Tadi salah satunya mungkin teman-teman sudah nggak peduli mengenai sosial, bagaimana berinteraksi menggunakan teknologi gitu.
Kemudian juga mengenai social distancing.
Tadi bukan berarti social distancing tidak menjadi peluang.
Karena bisa jadi ini pihak-pihak perhotelan bisa menggunakan teknologi itu untuk mendapatkan peluang orang ikut webinar, kemudian Zooming, dan juga Google.
Kemudian juga tadi mengenai humanisme juga itu hal yang penting yang menarik.
Demikianlah tadi perbincangan bersama Mas Ari Raspati.
Ini salah seorang pelaku industri hospitality dan juga seorang pembicara.
Banyak sekali berbagi tentang informasi terkait hal ini.
CNN Indonesia Chatroom masih akan hadir minggu depan.
Kita akan dua kali seminggu akan menemani teman-teman untuk mungkin bekerja atau makan siang pada jam-jam 14 hingga jam 14.30.
Saya Yudi Yudawan, terima kasih atas kebersamaan Anda hari ini.
Sampai jumpa dan tetap semangat, tetap jaga kesehatan.